Dugaan kuat kami itu adalah pesawat dari Papa Kilo Sierra November Echo.
Ya, nanti kita akan bisa dari Malinau, kondisi tadi yang last flight dari tim ini untuk.
Kawan-kawan, bahwa inilah lokasi jatuhnya pesawat. Jadi ada titik terang, yaitu berupa video dan.
Foto dengan tanda-tanda yang memungkinkan dugaan kuat kami itu adalah pesawat dari.
Papa Kilo Sierra November Echo milik maskapai Smart Air. Nah, dengan itu sudah kita tandai.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.